Kita ke informasi selanjutnya, setelah menetapkan 7 tersangka, polisi kembali menahan 3 supporter Jakmania yang diduga terlibat dalam kerusuhan di Gelora Bung Karno Jumat lalu.
Ketiga langsung menjalani pemeriksaan intensif.
Tiga pendukung Persija ditangkap aparat Direktorat Reserse dan Kriminal Umum terkait penganiayaan Brigadir Yudawanta di dalam stadion.
Polisi menangkap ketiganya setelah mendapat keterangan dari tersangka Jamal alias Oboy yang telah lebih dulu ditahan.
Total keseluruhan untuk tersangka 7, kemudian 3 masih pemeriksaan intensif, kita masih menunggu 1 kali 24 jam.
Jadi ketika tersangka yang lain kita tangkap itu kemarin malam.
Krimsus 6, Krimum 1.